Bang, masih ayah rujaknya?
Masih makan di sini atau dibungkus?
Nah, lo muter aja.
Di tiang listrik suka ada tuh.
Oh, ini Mas Indro. Saya lagi nyari tukang sedot WC.
Nyari tukang sedot WC.
Tapi kok yang diliatin brosur badu sulap?
Ini mah cuma nostalgia aja.
Iya mas, dulu kan saya pernah jadi badut.
Iya tuh, tapi cuma sehari.
Bisa aja Kang Tisna.
Cendol manis dingin.
Cendol manis dingin.
Eh, Pak RT.
Jangan nempel-nempel ikan tiang listrik dong.
Saya nggak nempel nempelin kertas ini kok.
Bener, Pak RT.
Itu ngapain pegang kertas?
Saya malah bantu nyopotin.
Ya baguslah, Tis.
Copotin satu gang ya.
Datang? Habis berdebat sama istri.
oh dok tak
Sama kayak kemarin-kemarin.
Oh, baju senam Sumba.
Iya, situ masih ingat.
Bang, masih ayah rujaknya?
Masih makan di sini atau dibungkus?
Ah, di sini aja.
Lo kok tawa kok, Det?
Lah, gimana sih?
Tadi lo bilang kalau mau ketawa, ketawa aja.
Pak SMS datang.
Aduh, maaf, uangnya nggak kebawa.
Kalau sudah beres dari sini, mampir dulu ke rumah saya.
Deket, Bang, atuh dari sini mah lurus aja.
Nah, ada persimpangan belok kiri.
Di situ ada sederetan kontrakan rumah Babe Naim.
Nah, di situ.
Saya salah satu rumahnya.
Kagak ada yang mau nanyain keadaan gua.
Mana, Pak, tukang rujaknya?
Tapi tadi teh udah ketemu.
Terus udah Bapak suruh ke sini?
Apa nyasar gitu, Pak?
Nggak tahu atuh yo.
Lele, kenapa kamu teh yo?
Kepengen juga ya.
Kalau ada pengen atuh, Pak.
Pur, tukang kunci yang di Tanah Abang masih ada kagak ya?
Mana gue tahu.
Gue kan tukang ojek.
Ya lu jangan nanya sama gue lah.
Buat kunci rumah.
Lu gak dianggap menantu sama emak.
Kunci rumah aja gak dikasih pegang.
Bapak Teyo mau nyari tukang rujaknya lagi ah.
Jangan atuh, Pak.
Oh, ditunggu aja ya.
Iya, ditunggu aja.
Nanti bapak pergi, dianya malah dateng.
Masya Allah, pelan-pelan atuh, Pak.
Rujak bak bak.
Tadi suaranya ada, Pak.
Susah nggak, Bang?
Cuma tadi banyak yang pesen.
Oh ya nggak apa-apalah.
Pakai piring.
Kamu teh sakit perut, yo.
Euleuh euleuh.

Bukan dikunci serep. So tau.

Masalahnya ini ada di lu.
Kok gua?
Ya iyalah, lu yang nggak pernah ngecas handphone.
Jarang-jarang, Pur. Handphone nggak pernah dicas.
Kebetulan aja kemarin baterainya habis.
Mana buktinya? Sini lihat HP lu sini.
Sini HP lu.
Nah, tuh kan masalahnya ada di lu.
Biarin aja, gue tetap mau bikin kunci serep.
Ya iyalah, emang kenapa?
Oh, seperti itu.
Mau ke mana lu?
Mau ketemu sama orang namanya Purno.
Sembarangan lu, Jak.